Menteri Ketenagakerjaan Ida Fauziyah mengaku pihaknya masih menggodok keputusan soal tunjangan hari raya atau THR tahun 2020.
Namun Menaker menegaskan THR adalah hak pekerja dan ada sanksi bagi perusahaan yang tidak memberikannya.
Hal itu dikatakan Menaker usai menghadiri acara organisasi pekerja di Semarang pada Senin sore.
Menaker memastikan akan mengeluarkan surat edaran tentang THR kepada perusahaan.
Namun kapan waktunya belum dipastikan.
Pihaknya masih menunggu masukan dari tim kerja Dewan Pengusaha Nasional dan Badan Pekerjaan Tripartit Nasional. Ke mana pun panitia mau diselenggarakan acara. Kewajiban yang harus dibayarkan oleh pengusaha kepada pekerja. Jadi tunggu saja, nanti kami akan mendengarkan laporan dari.